Vaksinasi booster yang ketiga nanti masih nunggu ya kebijakan dari pemerintah pusat.
Namun vaksinasi 6 sampai 11 tahun, Dinkes sudah siap insya Allah minggu depan, tinggal menunggu regulasi dari Kementerian Kesehatan ya.
Mudah-mudahan minggu depan sudah bisa disampaikan, diluncurkan regulasinya.